Seorang petugas pemadam kebakaran pingsan saat berusaha memadamkan api yang membakar sebuah ruko berlantai 4 Senin siang.
Sementara api yang berkobar meludeskan seluruh isi ruko.
Beginilah kebakaran yang terjadi di Komplek Ruko Jemur Sari 3 Surabaya yang sempat terekam kamera warga.
Dalam video terlihat kobaran api sudah mencapai di lantai 4 bangunan ruko saat mobil pemadam kebakaran datang ke lokasi.
Bahkan kobaran api semakin membesar karena di dalam ruko terdapat bahan material yang mudah terbakar seperti cairan kimia dan kertas.
Petugas sempat kesulitan memadamkan api karena titik api berada di lantai 4.
Sementara selang penyemprot tak bisa menjangkau lokasi.
Akhirnya petugas melakukan penyemprotan dari bawah.
Api akhirnya bisa dijinakan setelah petugas mendatangkan 8.
Unit mobil pemadam kebakaran ke lokasi kejadian.
Kita belum ketahui karena menurut informasi dari pemilik ruko yang di belakang itu tiba-tiba api sudah pecah di belakang.
Dalam peristiwa ini, sempat terjadi insiden saat seorang petugas pemadam kebakaran pingsan setelah tertimpa tangga akibat lantai yang licin.
Petugas pemadam kebakaran ini pun terpaksa dievakuasi keluar ruangan untuk diberikan pertolongan pernafasan.
Selanjutnya dibawa ke rumah sakit akibat mengalami luka di bagian bahu.
Sementara belum diketahui penyebab pasti kebakaran.
Namun dugaan sementara dikarenakan korsleting listrik, karena pada saat kejadian ruko dalam keadaan kosong.
Akibat kejadian ini, kerugian ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.